Pengosongan lahan dan perobohan bangunan untuk pembangunan bandara baru di Temon Kulon Progo, Yogyakarta diprotes warga.
Mereka menolak pembangunan bandara baru Yogyakarta tanpa syarat.
Warga berusaha menghadang alat berat yang sedang merobohkan bangunan dan pohon untuk pembangunan Bandara Baru Yogyakarta.
Mereka memarahi operator alat berat dan aparat gabungan yang mengawal perobohan bangunan ini.
Iki tempat ibadah.
Warga menduga aparat gabungan akan merobohkan masjid dan rumah warga yang masih dihuni.
Untuk menghindari kejadian yang tidak diinginkan, aparat akhirnya meninggalkan lokasi ini.
Pihak proyek pembangunan Bandara Baru Yogyakarta mengatakan pihaknya saat ini tidak merobohkan rumah warga yang masih dihuni.
Tak sumpah ke dunia akhirat.
Ini kita melanjutkan perobohan pohon.
Pohon di atas atau di lokasi warga yang masih menolak.
Kemudian nanti kita akan merobohkan rumah-rumah yang sudah kosong.
Perlu saya tegaskan bahwa kita tidak memaksa mereka untuk keluar.
Tetapi kita mengharapkan mereka keluar secara sukarela.
Mereka keluar secara sendiri.
Pengosongan lahan ini, polisi terpaksa mengamankan sejumlah orang yang mengaku mahasiswa.
Karena dianggap memprovokasi warga untuk menolak diungsikan dan menghalang-halangi proses pengosongan lahan.
Lepas, lepas, lepas. Lepas, lepas, lepas. Lepas, lepas.
Mereka kemudian dibawa ke Mapolres Kulon Progo untuk dimintai keterangan.
Santai, nggak usah.
Kami minta KTA, nggak punya KTA mereka.
Jadi mereka tidak punya kartu mahasiswa, tapi tadi menggunakan pers tapi menyerupai mahasiswa.
Mereka memprovokasi warga agar tidak mau diungsikan.
Tadi sempat menghalang-halangi gitu dan karena Ya, tadi menghalangi, tadi.
Terus tadi kita amankan.
Karena dari pimpinan juga mengarahkan agar kalau ada yang menghalangi kita amankan dulu.